Ada yang mati hari ini.
Ada yang mati hari ini.
Dadanya lobang, ruhnya terbang, nyawanya regang.
Habis peluru nerjang.
Maut menunggu dengan sekali peluk.
Mengembalikan dia yang mati kepada keabadian.
Dia yang mati hari ini.
Dihabisi dengan keji oleh mereka yang sedarah.
Bagaimana manusia bisa begitu biadab?
Dengan bekal tameng dan senjata.
Dia yang mati hari ini.
Jadi air mata.
Mengalir di pipi semua anak bangsa.
Kabar sampai ke laut.
Di bawah camar dan para kepiting.
Yang mendengar soal ada yang mati hari ini.
Masihkah wajahmu bisa bahagia?
Ketika ada Bapak.
Gelombang unjuk rasa menolak RKUHP.
Oleh mahasiswa kembali terjadi.
Di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Mahasiswa juga menuntut DPRD Kota Jember.
Mendukung penolakan RKUHP.
Kamis siang puluhan mahasiswa.
Dari Universitas Kanjuruhan.
Berunjuk rasa di depan gedung DPRD Kota Malang.
Tuntutan aksi kali ini.
Masih sama dengan aksi yang terjadi sebelumnya.
Yakni menolak RKUHP.
Massa meminta DPRD Kota Malang.
Turut menolak RKUHP.
Tuntutan lain yang disampaikan adalah.
Mencabut Undang-Undang KPK.
Yang baru disahkan.
Dan menghapus iuran BPJS Kesehatan.
Mahasiswa menilai BPJS seharusnya digratiskan.
Lantaran merupakan tanggung jawab penuh pemerintah.
Masa membubarkan diri.
Setelah ditemui perwakilan DPRD Kota Malang.
Ratusan mahasiswa juga kembali memadati.
Halaman depan kantor DPRD Jember Kamis pagi.
Para mahasiswa ini tetap menyampaikan aspirasi.
Menolak empat rancangan undang-undang Minerba.
Permasyarakatan, pertanahan, serta
pertanahan pertanahan serta rkuhp
pertanahan pertanahan serta rkuhp
pertanahan pertanahan serta rkuhp
Penolakan mahasiswa tersebut mendapat dukungan.
Dari anggota legislatif yang ada di Jember.
Namun sebagai bukti tertulis,
Anggota DPRD Jember akhirnya membuat
Pernyataan sikap penolakan.
Dengan tanda tangan di atas 6 materai.
Ini menunjukkan bahwa keberpihakan kami.
Ini harus kita apresiasi sepenuhnya.
Dari teman-teman mahasiswa ini adalah.
Tujuannya murni untuk.
Kepentingan rakyat bersama.
Pernyataan sikap ini dibuat sebagai puncak.
Aksi mahasiswa yang selama 4 hari terakhir ini.
Dilakukan di Jember.
Untuk menolak empat rancangan undang-undang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, sejarah bangsa Indonesia mencatat.
Pergerakan mahasiswa tidak dapat dipandang.
Sebelah mata. Beberapa hari terakhir.
Kita kembali melihat semangat mahasiswa.
Dalam menyampaikan aspirasi mereka.
Terkait sejumlah persoalan bangsa.
Mulai dari penolakan terhadap
Pasal kontroversial di RKUHP.
Sampai dengan Undang-Undang KPK.
Yang dinilai melemahkan KPK.
Terbaru Presiden Jokowi kemarin.
Ataupun dijadwalkan akan bertemu dengan mahasiswa.
Namun tampaknya pertemuan tersebut
Batal dilakukan pada hari ini.
Sampai sejauh mana kemudian gelombang
Gerakan mahasiswa akan terus dilakukan.
Dan bagaimana mereka melihat sejumlah
Problematika yang tersisa.
Usai unjuk rasa.
Karena ada banyak sekali persoalan lain.
Usai unjuk rasa mulai.
Dari jatuhnya korban.
Luka dan juga meninggal dunia.
Dan tentu kita.
Sangat berduka soal itu.
Isu ataupun tudingan.
Unjuk rasa ditunggangi.
Dan juga dugaan aksi represif.
Yang dilakukan oleh aparat.
Kita akan coba bahas malam hari ini.
Kita akan dengarkan suara rekan rekan mahasiswa.
Yang kemarin ikut melakukan demonstrasi.
Di studio sudah ada dua orang.
Mahasiswa yang hadir.
Mewakili rekan-rekan mereka yang jelas.
di universitas negeri jakarta
lalu sudah ada
Sultan Rifaldi, Ketua Denma dari UIN Jakarta.
Selamat malam Sultan.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan ada Muhammad Abdul Basit atau Abbas.
Ketua BEM dari Universitas Negeri Jakarta.
Abbas, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan kami akan sapa juga.
Ada M. Satria Arta Wahab.
Korlap aksi mahasiswa dari Universitas Negeri Surabaya.
Selamat malam, Satria.
Satria, saya mungkin mulai dari Anda dulu yang ada di Surabaya.
Sampai hari ini tampaknya masih ada gelombang unjuk rasa dari mahasiswa di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Kemarin juga sempat ramai sekali di kantor DPRD bahkan menyuarakan atau menyerukan ada Surabaya menggugat dan juga sidang rakyat.
Ketika kemudian ramai juga di Jakarta, begitu banyak gelombang demonstrasi mahasiswa, ini juga diikuti di Surabaya.
Apa yang kemudian mendasari gerakan mahasiswa di Surabaya sampai kemudian meminta untuk adanya sidang rakyat dan juga ada Surabaya menggugat, Satria?
Oke, baik Mas. Jadi pergerakan-pergerakan yang terjadi di Jawa Timur, khususnya di Surabaya ini sebenarnya memfollow up, membantu kawan-kawan kita yang telah berjuang di Jakarta.
Jadi adanya pergerakan-pergerakan daerah ini hanya membantu kawan-kawan di Jakarta menyupport.
Agar tercapainya tuntutan-tuntutan mahasiswa itu, Mas.
Sampai kemudian menyerukan sidang rakyat itu artinya apakah memang ini desakan yang betul-betul serius?
Atau apa yang mendasari bahwa masa saat itu meminta untuk DPRD melakukan sidang rakyat meskipun akhirnya itu juga ditolak begitu ya? Seperti apa?
Karena gentingnya di Indonesia detik ini memang perlu desakan dari mahasiswa, dari rakyat.
Karena adanya RUU.
KPK, RKUHP itu memang sangat merugikan bagi rakyat.
Dengan RKUHP, undang-undang yang nggak jelas dan lain sebagainya, RUU KPK yang bahkan menjadi melemahkan, itu memang sangat mendesak, Mas.
Harus perlu kita suarakan dan menuntut hal itu.
Oke, ada dialog dengan DPRD atau mungkin dari pemerintah Provinsi Jawa Timur?
Ada di hari Rabu kita dijumpai oleh PJ.
Ketua Dewan Sementara itu Pak Kusnadi.
Dan memang beliaunya memang keluar menemui masa aksi.
Dan kami pun menyampaikan aspirasi aspirasi kita.
Itu memang beliaunya hanya mengatakan kami hanya bisa menyampaikan, bukan memutuskan.
Karena yang memutuskan adalah di tingkat pusat.
Jadi setelah kita sampaikan di situ dan menandatangani dengan materai 6.000.
Setelah itu dia sampai berdialog sampai memang datang di mobil komando.
Menjumpai masa aksi seperti itu, Mas.
Oke, baik. Jadi apa yang dilakukan oleh teman-teman mahasiswa di Surabaya?
Adalah bagian dari mendukung apa yang dilakukan atau diperjuangkan oleh mahasiswa di Jakarta, begitu ya, Satria?
Iya, betul, Mas. Betul, betul sekali itu.
Jadi kita menyupport kawan-kawan kita yang berjuang di Jakarta.
Untuk segera merubah apa yang ada di negeri ini.
Oke, baik. Selain Anda di Surabaya, saya akan sapa lewat sambungan telepon di daerah yang lain.
Ini di Yogyakarta, saya akan sapa Nailendra, Humas Aliansi Rakyat Bergerak.
Lewat sambungan telepon. Selamat malam, Nailendra.
Baik, Nailendra, ketika tadi kita tahu bahwa rekan-rekan di Surabaya mahasiswa
Menyupport atau mendukung apa yang dilakukan oleh mahasiswa di Jakarta.
Kalau kemudian di Yogyakarta juga tidak kalah ramai, tidak kalah besar gelombang mahasiswa.
Yang melakukan aksi unjuk rasa setelah kemarin sudah cukup besar begitu.
Apakah saat ini memang
Apa yang saat ini menjadi kekhawatiran atau fokus dari mahasiswa di Yogyakarta?
Apakah ini akan lagi berlanjut atau selesai sampai di kemarin?
Iya, jadi dari awal kami sudah bilang bahwa aksi kemarin bukan akhir.
Artinya kami akan terus melakukan pengawalan isu terhadap tujuh tuntutan kami.
Dan terkait dengan yang terjadi di Jakarta, itu termasuk dalam salah satu tuntutan kami.
Yaitu kemarin kan kami menolak.
Kriminalisasi terhadap aktivis baik mahasiswa maupun non mahasiswa.
Nah, yang terjadi sama rekan-rekan mahasiswa di berbagai daerah.
Itu kami anggap sebagai salah satu tindakan kriminalisasi terhadap aktivis.
Berarti memang tuntutan ini belum diselesaikan sama pemerintah.
Oke, ada berapa poin tuntutan sebenarnya kalau dari gabungan mahasiswa di Yogyakarta?
Dari Aliansi Rakyat Bergerak sendiri.
Pertama saya pengen meluruskan bahwa ini bukan.
Eksklusif gerakan mahasiswa ya. Oke.
Gabungan ya?
Tujuh tuntutannya adalah yang pertama, merevisi pasal-pasal kontroversial di RKUHP.
Kemudian yang kedua adalah merevisi.
Menolak RUU Ketenagakerjaan, menolak RUU Agraria.
Kemudian kami mendukung pengesahan RUU PKS.
Kemudian menolak kriminalisasi terhadap aktivis.
Adanya penyelesaian pembakaran hutan di berbagai titik di wilayah di Indonesia.
Oke, jadi ada sejumlah poin tuntutan.
Dan ini satu lagi, kami menolak pengesahan UU KPK kemarin ini seperti itu.
Oke, oke. Dan aksi kemarin itu bukan menjadi aksi terakhir begitu ya?
Sampai kemudian semua tuntutan dipenuhi.
Oke, baik. Terima kasih Nailendra, Anda sudah berbagi informasi bersama dengan kami malam hari ini.
Saya akan bergeser ke teman-teman.
Yang ada di studio, ada Sultan dan juga ada Abbas.
Saya mungkin mulai dulu dari Abbas, Ketua BEM dari UNJ.
Aksinya sudah selesai ya beberapa hari yang lalu, gelombang demonstrasinya.
Sekarang ini apa yang menjadi fokus dari teman-teman mahasiswa khususnya di UNJ?
Ini saya sampaikan juga untuk kawan-kawan juga di daerah ya kayak gitu.
Khususnya dari aliansi mahasiswa gitu.
Karena kebetulan kemarin kita aksi bukan atas nama BEM, bukan atas nama legislatif kampus gitu.
Tapi atas nama mahasiswa Indonesia gitu.
Terkait dengan hari ini yang sedang kita fokuskan adalah mungkin pernyataan presiden ataupun legislatif.
Terkait dengan penundaan dari rancang undang-undang.
Kayak gitu. Hari ini kan sedang ditunda gitu.
Walaupun itu masih jadi potensi juga, potensi untuk disahkan di tanggal 30 gitu.
Oke, artinya masih mengawal ya?
Tapi apakah bentuk pengawalannya sekarang begini?
Ketika nanti misalnya ada rencananya kemudian turun lagi, atau sekarang membuka ruang-ruang dialog atau mulai apa?
Membuka ruang ruang dialog dengan sejumlah mungkin anggota DPR atau dari pemerintah dan sebagainya.
Terkait dengan pembukaan dialog kita belum kayak itu.
Cuman hari ini kita sedang berkoordinasi dan berkonsolidasi gitu.
Sesama mahasiswa gitu terkait dengan sikap kita ataupun langkah kita ke depan mau seperti apa gitu.
Masih ada waktu.
Di hari Senin sih tepatnya, itu kan hari terakhir untuk paripurna.
Paripurna ya?
iya pari purna
Oke, oke, masih akan mengawal.
Sultan, artinya penundaan RKUHP itu tidak menghentikan.
Semangat mahasiswa untuk mengawal sejumlah pasal-pasal kontroversial atau mungkin undang-undang KPK.
Dan sejumlah poin-poin lainnya.
Oke, sebelum ke arah sana, saya ingin menyampaikan bahwa seharusnya dalam iklim demokrasi.
Tidak boleh ada darah yang tumpah.
Artinya kita dengar beberapa kabar bahwa ada kawan-kawan kita yang meninggal dunia berhadapan dengan aparat kepolisian.
Yang mesti kami tegaskan, kami tidak sedang ingin berhadap-hadapan.
Dengan pihak kepolisian.
Saya paham betul apa yang menjadi tupoksi dari petugas-petugas kepolisian.
Petugas kepolisian itu bertugas untuk menjaga negara ini dari kerusuhan.
Kami pun juga punya tupoksi.
Kalau pihak kepolisian menjaga negara ini dari kerusuhan, mahasiswa menjaga negara ini dari kegagalan.
Kegagalan seperti apa?
Kegagalan sebuah produk-produk hukum yang seperti kita tuntutkan itu mesti kita kawal.
Dan yang kedua.
Karena menelan korban seperti ini, justru pada akhirnya kita semakin bertanya-tanya.
Kemarin kita dituduh sebagai aksi yang ditunggangi, kemudian kita ditakut-takuti oleh Kemenristek Dikti.
Kemudian hari ini saya lihat ada narasi dari Panglima TNI yang akan berhadap-hadapan kalau sampai ada niatan untuk menggagalkan.
Saya kira argumentasi dengan ribuan orang yang datang ke jalanan.
Menghadiri parlemen jalanan.
Itu tidak terrespon sebagai sebuah tindakan yang cukup intelektual.
Kami dibilang tuduh dan lain-lain sebagainya.
Jadi saya rasa tidak terlalu asik berdiskusi dengan negara karena ketika kita datang dengan argumen justru kami dituduh dengan sentimen.
Sehingga kami ingin merespon apa gitu loh.
Kan kalau misalkan memang ada tanggapan dari Pak Presiden Jokowi, selain mengapresiasi misalkan atau merespon seperti apa.
Menjelaskan bahwa dalam poin seperti ini, rasionalisasinya seperti ini. Jadi ada dialog antara kami dengan negara.
Tapi kan tudingan-tudingan seperti itu yang bagi saya kanal pikiran tersebut itu tidak sehat.
Oke, jadi narasi yang datang sekarang ini justru tidak memberikan semangat bagi mahasiswa untuk melakukan diskusi begitu ya?
Ya, artinya kan kita diarahkan untuk curiga terhadap gerakan tersebut.
Di baliknya, padahal kita jelas kita bawa naskah akademik, kita membawa sebuah tuntutan, kita membawa sebuah gagasan.
Tapi apakah kemudian responnya itu mesti tudingan-tudingan seperti itu?
Ini kan yang mesti menjadi evaluasi bahwa dari kita melakukan aksi sampai sekarang.
Itu percakapan di publik, percakapan di media, itu seolah-olah mengarahkan kita bukan pada percakapan yang substansial.
Padahal publik mesti tahu bahwa gerakan kami.
Gerakan yang semata-mata ditunggangi lah atau dan lain-lain sebagainya.
Oke, percakapan yang substansial. Kalau kemudian ada rencana presiden untuk mengundang teman-teman mahasiswa.
Apakah kemudian ini akan diterima sebagai bagian dari percakapan itu?
Kita akan bahas nanti ya, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Kami juga akan terus bergabung dengan rekan Satria di Surabaya.
Usai jeda berikut ini.
Baik, Anda kembali bersama kami di Prime News. Saya masih bersama dengan tiga perwakilan mahasiswa.
Dua di studio, satu lagi ada di Surabaya, Jawa Timur. Saya kembali ke Satria kalau begitu di Surabaya.
Satria, tadi sudah dengar juga ya beberapa tanggapan dan juga pendapat dari teman-teman mahasiswa di sini.
Ada Sultan dan juga ada Abbas dari BEM UNJ. Tadi juga sempat menyinggung soal aksi-aksi yang represif, kira-kira begitu ya.
Yang dilakukan oleh aparat kepolisian.
Kalau dari teman-teman mahasiswa di Surabaya melihat apa yang terjadi di Jakarta, apa tanggapan Anda, Satria?
Melihat kawan-kawan di Surabaya melihat tindakan-tindakan represif dari kepolisian di Jakarta sebenarnya miris bagi kami.
Karena ketika memang ada tindakan-tindakan seperti itu, tidak pada substansinya.
Kenapa? Tuntutan-tuntutan kami ini malah tidak akan tersampaikan, malah akan menjadi permasalahan-permasalahan baru.
Untuk yang berikutnya akan disuarakan oleh
Siswa itu sendiri, Mas.
Persoalan baru yang seperti apa?
Tindakan-tindakan itu saya rasa apa?
Persoalan baru yang seperti apa itu yang tadi Anda katakan?
Seperti ada kawan kita yang di Kendari itu ada yang meninggal.
Kawan-kawan kita ada yang dapat semprotan dari kepolisian.
Terlepas dari tindakan anarki dari mahasiswa, yang terpenting kami turun ke jalan hanya untuk memberikan masukan bagi pemerintah.
Ini dalam keadaan genting Indonesia.
Ini perlu kita memberi masukan dan harus diterima.
Jadi jangan sampai polisi ini melakukan tindakan-tindakan yang semena-mena terhadap mahasiswa.
Yang nantinya akan menimbulkan masalah-masalah baru dan untuk menggerakkan mahasiswa itu sendiri, Mas.
Oke, kalau di Surabaya kemarin dalam beberapa hari aksi, adakah Anda juga melihat tindakan-tindakan serupa yang sama atau di sana berjalan lebih kondusif sebetulnya?
Kalau kita lihat dengan slogan di Surabaya yang katanya wani.
Wani bukan berarti anarki.
Di Surabaya tetap kondusif dan terkontrol.
Yang terpenting kami sebenarnya bukan mencari ribut-ributnya atau apa mahasiswa di Surabaya.
Yang terpenting tuntutan-tuntutan kami ini tersampaikan, Mas.
Jadi seperti itu.
Oke, Satria sendiri dan juga mungkin teman-teman di sana, apakah sudah merasa tuntutan, suara, aspirasi itu sudah disampaikan dengan baik dan juga diterima?
Oh.
Sampai detik ini, ketika kemarin ketika aksi, memang kami terima hal itu, Mas.
Tapi terlepas dari itu, setelah kami aksi, kami masih melakukan konsolidasi, konsolidasi, konsolidasi.
Untuk sampai tuntutan kita memang benar-benar diterima.
Diterima dalam artian apa? Diberi keputusan oleh presiden itu sendiri.
Oke, jadi mengirim sinyal dari Surabaya untuk ditujukan ke Jakarta, ke istana begitu.
Saya ke Abbas dulu kalau begitu.
Tadi menarik juga ketika Sultan katakan percakapan yang substansial begitu ya.
Ketika kita tahu bahwa kemarin Presiden sempat merespon juga soal aksi massa oleh mahasiswa dan juga sempat dijadwalkan akan ada pertemuan.
Kalaupun nanti ada pertemuan atau ada undangan, apakah kemudian ini akan direspon secara positif oleh teman-teman mahasiswa?
Sebelum sana saya menyampaikan terlebih dahulu bahwa gelombang massa yang hari ini terjadi di daerah maupun di pusat gitu, ini kan berawal dari kelompok yang mereka seolah mengaku wakil rakyat.
Akan tetapi tidak mampu menyerap aspirasi dan suara dari rakyat itu sendiri gitu.
Begitu juga dengan hari ini presiden gitu.
Harusnya presiden hadir sebagai panglima tertinggi untuk menyelesaikan penegakan hukum gitu.
Bukan malah memberikan karpet merah pada DPR untuk meneruskan kegaduhannya. Ini jadi poin juga.
Lalu kemudian hari ini juga kita melihat bahwa presiden terlalu over gitu terkait dengan mungkin pencitraan politiknya gitu kan.
Yang katanya ingin bertemu dengan mahasiswa gitu kan.
Bahkan bertemu dengan BEM gitu.
Tapi sebelum bertemu pun kita dari BEM itu belum mendapatkan undangannya.
BEM UNJ belum mendapatkan undangan ya.
Belum secara nama BEM UIJ. Bahkan kawan-kawan yang hari ini ada di BEM yang lain pun saya tanya, mereka juga belum dapat itu.
Lalu kemudian lalu pertanyaannya Jokowi.
Undangan seperti apa?
Ya, undang seperti apa gitu. Kita belum mendapatkan.
Oke, tapi kalau ada bersedia untuk berdialog sebagai bentuk dari perjuangan Anda untuk menyuarakan aspirasi ke orang nomor satu di Republik ini?
Iya, terkait dengan statement beliau.
Berbicara tentang atau mengatakan ingin bertemu dengan BEM gitu.
Lalu jadi pertanyaan dari kita gitu, mana undangannya ataupun itikat seperti apa ketika hari ini ingin bertemu dengan BEM gitu.
Lalu kemudian hari ini kita menyikapi dengan statement tersebut, bukan menanggapi undangan atau tidak gitu.
Karena ya undangan nggak ada gitu. Makanya kita menyikapi dengan apa?
Dengan bertemu dengan mahasiswa tapi dalam forum terbuka gitu.
Baik itu dalam disiarkan di televisi nasional gitu.
Kita kembali menantang beliau. Oke.
Kalaupun ada ruang dialog, ruang diskusi, inginnya ini disampaikan di dalam ruang terbuka.
Begitu, tidak dalam apa mungkin di istana atau di dalam ruangan tidak dapat dilihat oleh publik.
Sebelum saya ke Sultan, kita coba dengarkan apa pernyataan Presiden hari ini.
Yang tadi juga sempat kita bahas soal aksi-aksi represif.
Sehingga kita tahu bahwa ada dua korban meninggal dunia dari mahasiswa.
Kita dengarkan apa yang dikatakan oleh Presiden dan juga harapannya kepada pihak kepolisian.
Sekali lagi tadi sudah saya sampaikan bahwa dalam menangani demo tidak represif.
Karena ini kan berdemonstrasi ini menyampaikan pendapat.
Dan itu dijamin oleh konstitusi.
Artinya instruksi.
Apa.

Ribuan personel yang ada di seluruh tanah air.
Dan ini juga sampai sekarang juga tidak, kan belum.
Yang menembak ini siapa kan juga belum.
Jadi jangan ditebak-tebak terlebih dahulu sebelum investigasinya selesai ya.
Ya, demikian tadi pernyataan Presiden yang juga diikuti dengan ucapan bela sungkawa.
Dari Presiden terhadap meninggalnya dua mahasiswa di Kendari.
Saya lanjutkan bersama dengan Sultan.
Kalau ada undangan, tapi begini, dari UIN ada undangan tidak?
Secara resmi tidak.
Secara resmi tidak.
Tadi saya mau menanggapi perkataan Pak Jokowi.
Beliau mengatakan jangan ada tindakan represif.
Tapi Punakawa Istana dalam 2 hari terakhir itu mengucapkan resonansi komunikasi yang cukup sangat represif.
Misalnya seperti apa itu?
Jenderal TNI jelas dengan sangat gamblang mengatakan kalau misalkan ada apa.
Agenda aksi yang ingin menggagalkan pelantikan akan berhadapan dengan TNI.
Kemenristek akan memberikan sanksi.
Kemudian dan lain-lain sebagainya.
Jadi saya kira gimmick ini harus dihentikan dan tidak perlu repot-repot membuat undangan.
Cukup batalkan undang-undangnya.
Jadi nggak perlu membuat undangan.
Ya meskipun oke itu itikat baik dan itu menjadi poin plus juga.
Tetapi kami sebagai mahasiswa.
Itu hanya ingin mengisi pos-pos strategis dan pos-pos kritis yang hari ini hilang.
Pembelahan politiknya itu luar biasa.
Tapi ketika pembahasan rancangan undang-undang ini.
Semua melebur, semua menjadi satu.
Di situlah kemudian.
Tidak ada oposisi, tidak ada partai pemerintah.
Di sinilah kemudian kami ingin mengatakan kepada publik bahwa kami akan beroposisi dengan kebijakan yang salah.
Bukan karena beda politik atau pilihan politik yang berbeda.
Dan yang kedua.
Ini menjadi pendidikan politik tersendiri.
Bahwa setiap tindakan-tindakan kritis itu berasal dari mengkritik kebijakan.
Jadi jangan sampai besok kita mengkritik, besok lagi tidak.
Inilah yang kemudian menjadi pendidikan politik bagi masyarakat.
Sebetulnya elit itu sangat cair.
Nah, di masyarakatnya pun harusnya seperti itu.
Jangan seolah olah menganggap bahwa hal hal politik ini menjadi konflik yang mengkristal.
Sehingga terjadi bunuh-bunuhan dan lain-lain sebagainya.
Pendidikan politik seperti inilah yang mesti kita sampaikan kepada masyarakat.
Lihat di rancangan undang-undang ini.
Begitu melebur semua partai politik, tidak ada yang oposisi.
Di sinilah kami bersikap bahwa oke, kami ingin berposisi karena ada kebijakan yang tidak pro terhadap rakyat.
Oke, dan pasal-pasal itu yang mungkin sebagian publik juga sudah punya gambaran soal pasal-pasal mana yang kontroversial dan juga undang-undang KPK dan lain sebagainya.
Tapi kalaupun ada ruang dialog yang dibuka oleh presiden.
Apakah akan juga ikut hadir menyampaikan sejumlah aspirasi atau seperti apa sebetulnya, Sultan?
Kita tentu akan menyepakati dengan bersama kawan-kawan BEM lain.
Tidak bisa diputuskan secara sepihak.
Karena persepsi hari ini mahasiswa itu sudah satu frekuensi dan jangan sampai diganggu dengan kepentingan-kepentingan faksi yang dapat merusak ritme gerakan ini.
Tapi yang jelas yang mesti kita tekankan, apa maksud dari pertemuan tersebut.
Kalau maksud pertemuan tersebut adalah tertutup.
Kemudian kita tidak tahu hasil outputnya apa.
Ya sama aja nihil gitu loh.
Karena dari tanggal 24 itu kan ada tanggal 19, kawan-kawan juga ribuan turun.
Ada tanggal 23, ada ribuan juga turun gitu loh.
Sampai di tanggal 24 juga sampai sekarang gitu kan.
Nah, inilah yang kemudian kita mesti mencermati.
Maka betul kata Abbas, kalau misalkan memang ingin ada dialog, ayo kita dialog terbuka.
Ada Pak Presiden, ada beberapa komisi terkait.
Kita bersama duduk bersama mahasiswa.
Ditonton oleh semua rakyat.
Kita berdiskusi siapa yang betul-betul merasa diuntungkan dan siapa yang betul-betul merasa dirugikan.
Dan mahasiswa sudah satu frekuensi begitu ya?
Terkait dengan itu. Kita cek dulu frekuensi yang di Surabaya.
Apakah juga sudah sama dengan apa yang dikatakan oleh Sultan tadi?
Bagaimana Satria, apakah dari Surabaya melihat apa yang tengah dilakukan oleh yang ada di Jakarta?
Teman-teman mahasiswa di Jakarta ini seperti apa?
Termasuk juga kalau kemudian nantinya betul-betul presiden akan mengundang mahasiswa.
Karena Anda yang ada di Surabaya dan juga memperjuangkan hal yang sama.
Benar kata kawan-kawan yang di Jakarta.
Di Surabaya pun juga sudah satu frekuensi di sini, Mas.
Jadi kita pertanyakan dulu kita diundang dalam hal apa ini.
Karena ketika mahasiswa mainnya ke istana, menurut saya haram kaki saya menginjakan kaki di istana.
Kecuali memang ada dialog terbuka oleh presiden.
Ketika dibuka, dimuat di media-media nasional.
Saya rasa itu memang perlu.
Tapi kita tunggu kawan-kawan juga, kita harus menyamakan keinginan dulu.
Memang walaupun sudah sama frekuensi, kita harus berkonsolidasi untuk bersama-sama ke Jakarta mungkin bila ada undangan.
Cukup radikal ya.
Haram menginjakan kaki di istana.
Oke, agak keras ya. Oke.
Tapi mengapa harus secara terbuka sih?
Kenapa kemudian itu yang kemudian sekarang diserukan oleh teman-teman masuk?
Kalau betul ada pertemuan dengan presiden.
Kita harus break di segmen terakhir dialog.
Dan juga saya akan tanyakan soal kemudian konsolidasi seperti apa setelah ini.
Karena tentu RKUHP-nya hanya ditunda.
Undang-undang KPK-nya belum juga ada perpu dan lain sebagainya.
Konsolidasinya sejauh mana yang akan dilakukan oleh rekan rekan dari mahasiswa?
Usai jeda kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir dari dialog.
Saya ke Surabaya dulu, ke Satria.
Mengapa harus terbuka, Satria?
Kalaupun ada ruang terbuka ataupun ruang dialog dengan presiden.
Jadi kenapa kok ada ruang terbuka?
Karena kami di sini berjuang bersama untuk rakyat.
Mahasiswa beribu-ribu kita turun bersama, kita juangkan bersama.
Jangan sampai ada satu dua orang yang masuk sendiri ataupun apa.
Karena bukan pada ranahnya mahasiswa itu.
Mahasiswa lebih suka di jalan daripada di istana.
Sehingga kemudian perlu terbuka agar semuanya bisa melihat dan menjadi bagian dari dialog.
Ketika nantinya betul ada undangan dari presiden ataupun presiden mengundang mahasiswa.
Untuk mendengarkan aspirasi mereka, begitu ya?
Betul, betul sekali.
Saya ke Sultan.
kenapa harus terbuka
Apakah sama dengan apa yang disampaikan oleh Satria atau mungkin ada pendapat yang lain?
Hari ini kan mahasiswa menjadi mengisi ruang-ruang kosong.
Artinya kita ingin sekaligus menjadikan ini ajang sebagai pendidikan politik.
Bahwa partisipasi mahasiswa itu bukan hanya sekedar partisipasi yang parsial atau sekedar prosedural saja.
Tapi kita ingin berpartisipasi secara demokrasi yang substansial.
Artinya memang ada kumpulan pikiran.
Yang sedang diajukan.
Ada kepentingan rakyat yang dibawa.
Yang kami khawatirkan justru ketika ada pertemuan tertutup.
Ketika ada ruang-ruang dialog yang tidak dibuka selebar lebarnya.
Oleh seluruh masyarakat Indonesia. Tinggal kita lihat.
Siapa yang ditunggangi gitu loh, siapa yang memang murni.
Membawa sebuah gagasan dan perbaikan bangsa.
Dan siapa yang ketakutan kan gitu kira-kira.
Jadi itulah pentingnya ada keterbukaan.
Agar supaya kita jangan lagi ada sinis dalam melihat gerakan-gerakan mahasiswa.
Meskipun saya mesti mengatakan bahwa dalam setiap gerakan mahasiswa.
Dalam iklim demokrasi, free rider itu sangat sulit untuk dihindarkan.
Tapi kalau dosisnya kemudian terlalu tinggi, meng-zoom in apa yang menjadi hitam.
Arus utama pergerakan ya.
Itu menyakiti hati dan pikiran mahasiswa gitu.
Kita coba bahas free rider di segmen terakhir ini.
Karena ini juga menjadi problematika yang tersisa usai unjuk rasa itu kan.
Ada ditunggangi, disusupi dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian aksi ini berakhir dengan ricuh.
Bagaimana Abbas menyikapi soal isu ditunggangi sampai kemudian aksi ini berujung ricu?
Apakah itu betul mahasiswa atau bukan sebetulnya?
Saya menyampaikan bahwa pada saat itu saya selaku koordinator lapangan.
Mewakili ataupun memimpin juga kawan-kawan dari mahasiswa yang lainnya.
Sebenarnya untuk ricuh itu tidak masuk dalam konsep.

Begitu juga dengan hari ini Pak Presiden ingin bertemu dengan kita.
Bahkan dari pimpinan DPR pun ingin berdialog dengan kita.
Menurut saya bukan lagi saatnya gitu untuk bertemu dengan mahasiswa.
Karena kita udah jelas terkait dengan tuntutan, bahkan substansinya ingin disampaikan apa gitu.
Itu menolak semua RUU untuk apa, untuk disahkan kayak gitu kan.
Begitu juga dengan kemudian ketika aksi kemarin.
Kenapa harus chaos sampai dengan ricuh kayak gitu kan.
Kita sepakat kemarin mungkin ada kurang lebih 70 kampus ya.
kurang lebih tujuh puluh
Kayak gitu yang terkoordinir aja gitu.
Untuk kita meminta kepada pimpinan DPR untuk hadir di tengah-tengah masa aksi.
Menyampaikan apa yang menjadi keputusan di parlemen sana gitu.
Walaupun kita masih menyesalkan terkait dengan kata tunda itu kan.
Seharusnya ya udah kalau misalkan emang tidak disahkan ya tidak disahkan gitu.
Dan kita mesti adil berpikir juga bahwa kerusuhan itu terjadi di tanggal
24. 19 dan 23 toh adil dan damai gitu loh.
Biasa-biasa saja, nggak ada kerusuhan.
Dan kenapa kemudian terjadi kerusuhan?
Apa tanggapan dari yang ingin kita tuntut?
Bagaimana respon dari yang ada di DPR?
Karena resonansi dari respon yang disampaikan kepada mahasiswa.
Itu berpengaruh kepada psikologis massa yang hari itu beribuan hadir di sana.
Kita akan menuntut agar kiranya pimpinan DPR itu keluar.
Menjelaskan kepada kita kenapa kok seperti ini.
Tuntutannya sudah berhari-hari.
Ada audiensi dan lain lain sebagainya kan.
Diabaikan gitu saja gitu loh.
Artinya, oke, ada kerusuhan.
Tapi semua kementerian, semua lembaga negara itu mengecam.
Tapi padahal ada gagasan di sana.
Ada yang kondusif juga terjadi.
Ini diabaikan begitu saja.
Baik ke Sultan, ke Abbas dan juga ke Satria di Surabaya.
Gelombang mahasiswa yang demonstrasi beberapa hari terakhir cukup besar.
Apa kemudian hari ini dan seterusnya?
Konsolidasi dari kalian semuanya.
Terutama untuk menjadi tujuan utamanya apa?
Sekarang ini apa?
Apakah akan terus mengawal?
Dan seperti apa bentuk pengawalannya.
Dan apakah mungkin gelombang demonstrasi ini sebagai bagian dari demokrasi dan juga suara mahasiswa akan kembali berlanjut lagi?
mungkin saya mulai dulu dari abbas
Terkait dengan hari ini kita fokus ke mana.
Kita bisa melihat juga ya.
Hari ini aparat represif betul pada mahasiswa yang menyuarakan pendapat.
menyuarakan suara pendapat
Suara-suaranya gitu.
Bahkan hari ini kita lihat kawan kita di Kendari yang sampai meninggal.
Bahkan kawan-kawan juga yang hari ini masih ditahan di Polda gitu.
Mereka tidak mendapat pendampingan.
Masih ada ya itu ya?
Ini menjadi perhatian juga bahwa kita mengutuk keras ya kepada aparat untuk apa?
Untuk membebaskan mereka gitu yang pertama.
Dan bertanggung jawab terhadap kondisi hari ini.
Karena ini termasuk juga dalam tuntutan kita.
Kemarin restorasi terkait dengan demokrasi, hak kebebasan berpendapat, dan penuntasan HAM gitu.
Kalau misalkan dulu reformasi 98 itu terjadi karena masalah HAM juga gitu.
Bisa jadi ya mungkin hari-hari ini akan berkumpul gelombang besar, baik itu massa.
Bukan hanya massa saja gitu.
Karena saya ingin sampaikan juga ketegasan di tanggal 24 itu bukan hanya mahasiswa saja yang aksi.
Ada petani, ada buruh, ada yang lainnya.
Bahkan hari ini kita bisa melihat adik-adik pelajar kita STM gitu kan.
Karena mereka mengetahui betul.
Bahwa ada ketidakberesan di negeri ini gitu.
Baik itu dalam demokrasi, dalam hukum, dalam penegakan yang lainnya. Gitu.
Oke, soal undang-undang KPK, RKUHP?
Nah, ini juga jadi perhatian gitu.
Ketika hari ini Pak Jokowi mengundang kita, apa sih yang jadi tuntutan gitu.
Seharusnya Pak Jokowi lebih update ya daripada kita.
Apa sih yang menjadi tuntutan kita gitu.
Kita minta pada beliau untuk apa?
Untuk melakukan perpu terkait dengan revisi undang-undang KPK gitu.
Itu yang jadi harapan besar kita hari ini kepada sosok presiden.
Kalau misalkan kata tunda, kita pun akan meminta kepada pemerintah untuk menunda pelantikan dia.
Saya ke Satria.
Kita bicara setelah ini, apakah juga mahasiswa di Surabaya.
Masih tetap mengawal dan masih akan mungkin ini akan kembali turun ke jalan jika tuntutan masih belum terpenuhi.

Terus apa tuntutan-tuntutan.
Ditentukan, masih belum diterima.
Lagi dengan massa yang jumlah yang
Bentuk konsolidasinya.
Berkoordinasi dengan kawan-kawan yang ada di pusat.
Oke, artinya sekarang di Surabaya juga masih berkonsolidasi ya?
Mahasiswa di sana.
Bentuknya seperti apa sih, Satria, bentuk konsolidasinya ini?
Melakukan pertemuan antara Presma-Presma yang ada di Surabaya.
Dengan elemen-elemen yang ada.
Kita bertemu, kita berdialog.
Langkah-langkah konkret apa yang akan kita lakukan ke depan.
Pasca kita aksi kemarin itu.
Jadi seperti itu.
Oke, yang disimpulkan akhirnya apa?
Langkah konkret apa yang akan diambil?
Oh, masih dalam bentuk kajian dan konsolidasi, Mas.
Oke, oke, masih dalam bentuk kajian dan juga konsolidasi.
Setelah ini apa lagi kemudian dari mahasiswa?
Oke. Saya ingin mengatakan bahwa.
Otentisitas gerakan mahasiswa tidak bisa dihentikan.
Aktornya akan ada waktunya untuk berhenti.
Tapi gelombang ini akan terus menerus berlanjut.
Dan estafet perjuangan tidak akan berhenti pada tahun ini.
Jadi saya kira yang harus dipertimbangkan.
Untuk Pak Jokowi ya.
Yang harus dipertimbangkan bukan perpunya.
Tapi suara mahasiswa yang hari ini sudah kembali turun ke jalan.
Yang kedua, ini yang mesti saya tekankan.
Bahwa apa pun yang mahasiswa katakan.
Apa pun yang mahasiswa lakukan.
Itu pasti akan ada konsekuensi logis.
Apa pun respon dari istana, apa pun respon dari Pak Jokowi.

Yang paling penting adalah tuntutannya.
Jadi saya harap jangan terlalu berantakan dalam dapur komunikasi istana gitu loh.
Sehingga kita ditakut-takuti dan lain-lain sebagainya.
Fokus saja kepada tuntutan.
Toh kita juga tidak menanggapi secara yang berlebihan.
Terkait kita dituding A, B, dan C.
Jadi saya harap pihak istana dapat mengkalkulasikan.
Bahwa hari ini mahasiswa kembali pada masanya.
Yaitu di jalanan.
Artinya masih mungkin sekali bahwa gelombang demonstrasi akan kembali terjadi lagi.
Kalau kemudian kekhawatiran, tuntutan dari mahasiswa.
Belum juga diwujudkan oleh pemerintah dan juga DPR.
Masih mungkin dan sangat pasti berlanjut sampai periode-periode ke depan.
Saya menyampaikan juga bahwa kawan-kawan hari ini dari daerah.
Kemarin mungkin ya kawan-kawan di Mas Satria juga mewakili gitu.
Ini menjadi gelombang massa yang mana menunggu kembali.
Apakah kita akan turun aksi kembali?
Namun ketika hari ini kita melihat kondisi represif dari aparat.
Yang mungkin agak sedikit ditakutkan juga ketika hari ini kita turun aksi.
Hanya sekedar balas dendam gitu, kayak gitu.
Tidak lupa terhadap substansi yang sedang kita tuntut gitu.
Makanya kita hari ini sedang berkonsolidasi.
Dan mungkin fokuskan untuk.

Eskalasi ke depan mau seperti apa gitu.
Begitu juga dengan kawan-kawan yang hari ini mendapatkan.
Ataupun masih apa statusnya atau masih di Polda atau masih ditahan gitu.
Bahkan di rumah saya sekalipun kita lagi mengadvokasi juga mereka.
Artinya eskalasi terhadap antara mahasiswa dengan kepolisian.
Harus diselesaikan dengan cara yang kepala dingin gitu loh.
Jangan sampai justru kita terus diperhadap-hadapkan dengan pihak kepolisian.
Bahkan masih ada yang ditahan.
Padahal tujuan kita bukan berhadapan dengan kepolisian.
Tapi dengan para penguasa yang lupa akan kepentingan rakyatnya.
Sampai hari ini masih ada ya?
Artinya pihak pihak mungkin teman teman atau mahasiswa lain.
Yang masih ditahan oleh aparat atau bagaimana sih?
Iya, masih ada, masih banyak.
Tahu jumlahnya berapa begitu nggak?
Nah ini kita juga menyayangkan terkait dengan transparansi dari aparat ataupun dari kepolisian.
Terkait dengan jumlah masa yang ditahan.
Ataupun jumlah massa yang sedang diproses kayak gitu.
Ini kita belum mendapatkan itu.
Oke, oke. Dan siap tetap mengawal proses legislasi ini.
Meskipun ditunda, tapi bukan itu menjadi tujuan utamanya ya.
RKUHP bukan ditunda tapi dibatalkan atau gimana?
Betul. Dibatalkan untuk dikaji ulang di periode sebelumnya.
Bukan mengawali juga, tapi melawan.
Ya, oke, melawan. Oke, siap.
Kalau gitu kita ke Satria terakhir.
Satria, bagaimana kalau di Jakarta siap melawan?
Artinya kalau ini Satria dan juga rekan rekan mungkin juga siap untuk ke Jakarta atau seperti apa?
Siap, mungkin untuk pesan untuk kawan-kawanku, kawan-kawan saya yang ada di Indonesia.
Tetaplah menjadi mahasiswa yang bertanggung jawab atas terwujudnya masyarakat adil dan makmur.
Intinya kita tidak akan berhenti berjuang hanya untuk rakyat.
Oke. Makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala.
Baik, terima kasih sekali Satria M. Satria Arta Wahab Korlap Aksi Mahasiswa dari Universitas Negeri Surabaya.
Sudah bergabung malam hari dari Surabaya. Terima kasih Sultan Rifaldi.
Ketua Denma UIN Jakarta, dan juga Muhammad Abdul Basit atau Abbas, Ketua BEM UNJ Universitas Negeri Jakarta.
Kita berharap tentu kalaupun ada aksi-aksi lagi tidak ada korban-korban luka atau bahkan sampai meninggal dunia yang tentu kita sangat sayangkan.
Karena aspirasi yang disampaikan oleh mahasiswa adalah bagian dari demokrasi juga.
Terima kasih sekali rekan rekan mahasiswa sudah hadir malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.